Setiap pagi, para pasien COVID-19 yang dinyatakan orang tanpa gejala menjalani olahraga.
Atau berjemur di halaman Stadion Patriot Candrabhaga, Kota Bekasi untuk meningkatkan imun tubuh.
Sejak pertengahan September lalu hingga Selasa 13 Oktober,
Data pasien OTG COVID-19 yang menjalani karantina di Stadion Patriot sebanyak 85 orang.
Namun dari 85 pasien OTG positif COVID-19 yang menjalani karantina,
Kini hanya terdapat 31 pasien OTG COVID-19 yang dikarantina di Stadion Patriot Candrabhaga.
Pemerintah Kota Bekasi juga menyiapkan ruang perawatan di The Green Hotel Bekasi Selatan, Kota Bekasi.
Yang kini dihuni sebanyak 15 pasien OTG, di mana 3 di antaranya merupakan anak-anak.
31. 31 ya Bu ya. Itu ada anak-anak nggak Bu?
Kalau untuk di GOR nggak ada, tapi kalau untuk di green itu ada umur 5 tahun satu orang dan umur 12 dan 13.
Setiap pasien yang mau dirujuk ke GOR ataupun ke Green kita seleksi melalui MOU.
Itu kalau dia misalnya satu keluarga itu ada 5, itu kita prioritaskan.
Jadi ibaratnya dia satu keluarga di sana.
Dr. Rina Octavia pun menambahkan,
Selama menjalani karantina di ruang isolasi Rumah Sakit Darurat Stadion Patriot Candrabhaga,
Dan tempat isolasi di The Green Hotel.
Pemerintah mengerahkan 5 tenaga kesehatan.
Seperti dokter yang bertugas mengecek kondisi si pasien dalam setiap shiftnya.
Diketahui dari data Dinas Kesehatan Kota Bekasi sejak Maret
yang menunjukkan bahwa di kota bekasi

Total data yang terkonfirmasi positif.
PDP, dan ODP sebanyak 4.915 orang.
Dan Kota Bekasi menjadi kota tertinggi penyebaran COVID-19 di Jawa Barat.
Erik Kustara, Bekasi, Jawa Barat.